Itu bukan gunting saya, Bu.
Memang ini bukan gunting kamu.
Tapi kamu telah mencuri dari klinik, iya kan?
Aduh, tadi tuh Ibu Farida tuh udah periksa sendiri di klinik.
Bagaimana keadaan kaki kamu?
Semakin sakit, Dok.
Kaki Sheila udah gangren ya, dok?
Oh ya dok, ini Candy.
Yang selama ini menemani Sheila.
Sepertinya dia sangat suka dengan dunia medis.
Kalau begitu, bagaimana kalau kamu membantu dokter untuk membukakan perbannya Sela?
Mau dok, mau dok.
Ya sudah ya dok, saya tinggal dulu.
Baik, Bu. Terima kasih.
Tadi kan Candy udah lihat gimana cara-caranya ganti perbannya Sheila.
Dokter, Candy minta tolong dong, dokter.
Dokter bisa nggak kasih resepnya ke Candy?
Ya, resep obat olesan Sheila.
Sekaligus juga minta izin ke ibu sipir supaya Candy bisa ngerawat Sheila ya, dok.
Ya maulah, Dok.
Aduh, aduh. Kamu memang calon perawat yang hebat.
Kalau begitu, saya sekarang sudah lega.
Karena saya sekarang sudah punya asisten di sini.
Ini ada obat dan resep.
Kalau obat ini habis, kamu segera ke sipir untuk membelikan obat ini di apotek sehat.
Dan tagihan resepnya suruh kirim ke rumah saya. Nanti saya yang bayar.
Iya, iya Dokter Marwan. Makasih ya dok, dokter baik banget.
Anak-anak, hari ini Candy sudah melakukan perbuatan yang baik.
jadi dia boleh memilih untuk duduk di ruang makan ini di bawah
Boleh memilih untuk duduk di ruang makan ini di mana saja.
Dan tidak ada yang boleh menyuruhnya untuk pindah dari tempat duduknya.
Kamu mengerti atau ada pertanyaan?
Kamu sekarang boleh pilih di mana yang kamu suka untuk duduknya.
Eh, Sila yuk, yuk.
Iya. Aduh, Kak Candy pelan-pelan.
Emang sakit sedikit.
tapi nanti enggak kemampuan ya
Sudah selesai, Candy?
Oh, sudah, Bu.
Coba Ibu periksa ya.
Oke, sekarang kalian kembali ke sel ya. Ah, iya.
Terus kenapa sih kita mesti
benar benar store dewa itu hingga ini
Bawa benda-benda tajam kayak gunting, terus.
Pinset. Terus si alat-alat yang lainnya. Nah, makanya.
Tadi ibu sipir tuh periksa. Jadi kan ketahuan.
Kalau misalnya kita nyolong gitu. Emangnya kalau kita udah sekali mencuri, kita bakalan dianggap
Sila nyesel, Kak, udah mencuri di toko kalung. Tapi Sila nggak
Ella pengen jual kalung.
Sakit tumor. Yaudah, sekarang kita balik aja yuk. Aduh, Biko, apaan sih? Sakit tahu nabrak-nabrak orang. Lihat dong, di sini ada orang. Lagian sih, berdirinya di tengah jalan. Big Bo! Apa-apaan sih kamu? Enggak, Bu. Saya cuma lagi mau ngambil bola saya tuh, Bu, di situ.
Kamu itu selalu jadi masalah di sini.
Sipir Farida emang gak adil.
Anak kurus itu baru aja masuk.
Udah diizinin ke klinik segala.
Nah, gue yang udah 2 tahun di sini.
Lewat halaman aja masih dicurigain.
Bos, tahanan paling berbahaya.
Pokoknya gue gak terima.
Mulai besok, pasti dia nggak boleh ke klinik lagi.
Aku jahat banget.
Belum nengokin Candy sama sekali.
Rani nggak di ujung jalan.
Ke penjara anak-anak dulu. Candy.
Itu bukan.
Bu. Memang ini bukan gunting kamu, tapi kamu telah mencuri dari klinik, iya kan?
Loh, Bu. Aduh, tadi tuh Ibu Farida tuh udah periksa sendiri di klinik. Orang guntingnya juga udah lengkap kok. Hah?
Jangan bawa-bawa nama petugas lain di sini.
Hah? Dasar maling! Udah ada bukti. Kamu masih juga mau menyangkal.
Ayo Candy, cepat. Jangan malas seperti itu.
Ayo, cepat lagi, terus. Terus, Candy.
Mampus.
Aduh, Candy, cepat. Lagi. Lebih cepat lagi, Candy.
Candy, kamu sangat menderita ya di sini.
Candy, ayo. Kenapa malah seperti itu? Teruskan, terus. Ayo, Candy, cepat. Ayo terus, terus.
Kenapa Candy dihukum? Apa salah Candy, Bu?
Bu Farida, Ibu tadi kurang teliti memeriksa.
Candy di ruang laundry tadi.
Saya menemukan gunting di saku Candy, Bu.
Aku berani taruhan. Pasti Big Boy yang tugas di ruang laundry.
Memang iya. Dan saya juga bertugas di ruang laundry tadi.
Ibu yang kurang teliti. Coba ibu lihat inisial gunting itu. RL, yang berarti ruang laundry.
Ini gunting benang yang digunakan untuk menggunting benang-benang yang ada di spray.
Candy, hukuman kamu sudah selesai.
Sudah, kamu tidak usah protes. Jalani aja hukumannya.
Candy, ada tamu yang ingin bicara dengan kamu.
Aku pulang dulu ya. Nanti aku datang lagi.
Iya, Ran. Tapi jangan terlalu sering ya. Nanti les matematika kamu bisa kacau lagi kalau bolos terus ya.
Si Candy harus dikasih pelajaran biar dia kapok.
Tadi kakakku datang bawa duit banyak ke sini. Dan tukang sapu itu udah kusogok.
Oh ya, ada tugas malam ini untuk kamu.
Tapi awas, jangan sampai gagal ya. Tenang aja, Bos.